Dan berikut ini kami tampilkan video pantauan udara milik Tezar Kodongan.
Pasca gempa dan tsunami menerjang Palu dan Donggala.
Ya, ini merupakan salah satu gambar yang diambil dari atas.
Ini merupakan pusat perbelanjaan yang ada di sana.
Dan kita lihat bagaimana kondisi bangunan sudah tidak bisa digunakan.
Karena kerusakan yang cukup parah di sana.
Dan hingga saat ini kami masih menunggu bagaimana korban bisa dicari di sana.
Dan ini merupakan jembatan kuning yang kemudian menjadi ikon Kota Palu.
Dan ini merupakan garis pantai Talise.
Kemudian dan ini merupakan kondisi terkini di Jembatan Kuning.
Yang ambruk akibat terjangan gempa dan juga tsunami.
Kita lihat ini merupakan
Salah satu jembatan yang menghubungkan antara Palu dan juga Donggala.
Diresmikan oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada tahun 2000.
Dan ini merupakan ikon dari Kota Palu.
Dan kita melihat di video ini sekitar hanya tersisa seperempat saja jembatan ini.
Kemudian masih bisa dilewati, namun di ujung bagian tengah sudah tidak bisa lagi.
karena amruk pasca gempa dan juga tsunami

Di dekat Jembatan Kuning yang merupakan ikon dari Kota Palu ini.
Kita tahu ada beberapa permukiman warga yang kemudian terkena dampak dari gempa dan tsunami.
dan kita lihat di video ini sekitar hanya tersisa seperempat saja jembatan ini
dan kita lihat di video ini sekitar hanya tersisa seperempat saja jembatan ini